Penanganan sampah di kota-kota besar masih menjadi pekerjaan rumah yang tidak kunjung selesai.
Di kota Medan misalnya, sampah masih terlihat menumpuk di sepanjang Jalan Emas.
Tepat di dekat kantor Kelurahan Sei Renggas 2.
Ya, minimnya armada pengangkut sampah dan juga masih rendahnya kesadaran masyarakat.
Untuk kemudian membuang sampah pada tempatnya dituding menjadi pemicunya.
Warga keluhkan bau tidak sedap di lingkungan tempat tinggal mereka.
Akibat sampah yang tak kunjung diangkut selama berhari-hari.
Beginilah kondisi sebagian ruas Jalan Emas di Kelurahan Sei Rengas 2, Kota Medan, Selasa 10 Oktober lalu.
Sampah yang menggunung dan berserakan di ruas jalan ini tepat berada di depan kantor Lurah Sei Rengas II.
Kondisi ini diakibatkan karena sampah rumah tangga warga sekitar yang dikumpulkan di area ini.
Sudah beberapa hari tidak diangkut ke tempat pembuangan akhir.
Selain kotor, aroma sampah juga sangat mengganggu.
Menurut lurah setempat, sampah ini menumpuk selama 4 hari.
Karena truk yang biasanya mengangkut sampah menuju tempat pembuangan akhir rusak.
Mobil tiper kita sudah mengalami kerusakan, kondisinya jim, udah 4 hari lebih.
Ini sampah ini berapa lama udah, Bang?
Udah 4 hari, 4 hari lebih.
Jadi apa upaya kita untuk supaya bisa diangkut ini, Bang?
Udah kita koordinasikan, tapi memang untuk saat ini sarana mobil kan memang diserahkan ke kecamatan.
Tapi dari 13, ini ada 7 beroperasi, jadi apabila ada yang nggak penuh, kita sisip sedikit-sedikit.
Memang tidak memungkinkan untuk terangkat semuanya, sehingga masih ada seperti inilah selama 4 hari.
Jumat 13 Oktober pagi, sampah tidak lagi menggunung di kawasan tersebut.
Yang terlihat mencolok adalah sejumlah gerobak dipenuhi sampah terparkir di pinggir jalan.
Gerobak-gerobak ini digunakan petugas untuk mengangkut sampah dari rumah-rumah warga.
Menurut para petugas, sejak Selasa lalu, mereka dilarang menurunkan sampah di tempat pembuangan sementara.
Mereka harus menunggu truk pengangkut sampah pengganti datang mengangkut sampah-sampah ini.
Karena truk yang biasanya mengangkut sampah di daerah tersebut masih dalam perbaikan.
Truk sampah pengganti biasanya datang siang hari.
Karena harus mengangkut sampah dari tempat pembuangan sementara atau TPS lain menuju ke tempat pembuangan akhir.
Akibatnya, para petugas gerobak tersebut harus menunggu dan menunda pengangkutan sampah.
Dari rumah warga yang belum terangkut pada pagi hari.
Ya, memang kita menyadari saat ini pemerintah Kota Medan lagi dalam upaya untuk melakukan penguatan-penguatan di sektor armada.
Karena memang saat ini memang kalau dibilang armada kita memang sangat kurang.
Makanya secara bertahap ini kita lakukan pembenahan-pembenahan.
Termasuk tahun 2018 ada pengadaan 500 becak dan juga pengadaan 40 unit kendaraan sejenis tiper dan yang lainnya.
Sehingga ini akan membantu penguatan penguatan armada yang ada.
Selain masalah armada, pemerintah Kota Medan menyebutkan banyaknya pembuangan sampah liar.
Juga menjadi penyebab sampah kerap menggunung di TPS.
Warga Medan mempunyai pendapat yang beragam tentang penanganan sampah di kota tersebut.
Ada yang puas dan ada yang tidak.
ini mudah mudahan bagus rapi yang ngutip sampahnya pun rutin
Kayaknya terganggu juga sih, yang namanya bau di mana-mana gitu. Tapi kok lingkungan saya ini mudah-mudahan bagus, rapi.
Cuman pembayaran sampah itulah ada yang 20.000, ada yang 15.000.
Mulai Oktober ini pemerintah Kota Medan mengubah sistem penanganan sampah.
Untuk memudahkan koordinasi,
Sampah termasuk pengelolaan armada diserahkan kepada tingkat kecamatan.
Berdasarkan data Dinas Kebersihan dan Pertamanan Kota Medan,
Saat ini rata-rata sampah Kota Medan mencapai 2.000 ton per hari.
Yan Prabudi, Medan.